Aduh, tadi tuh di sini kok dia di sini.
Aduh, jangan-jangan ketelan China lagi.
Buka mulutnya, buka.
Abang udah buatin bubur.
Bubur ayam buat adek.
Nah, Shaina makan yang banyak ya sayang ya.
Biar kayak abang ya.
Pinter nyari uang.
Jangan kayak Abang Kodi ya.
Udah kayak dodol.
Lemot pemalas ya.
Makan, makan, makan.
Biar cepet kaya. Ya.
Ntar jadi orang kaya.
Ada ya? Koin gue.
koin gua dimana
Mana sih tadi?
Apaan sih yang ada?
Koin abad pertengahan 20.
Kumat lagi deh.
Kapan lo kayanya sih, geblek?
Kodi, ini tuh bukan saatnya untuk bercanda.
Ini tuh menyangkut masa depan gue seorang bias.
Temen gue bukan?
bakal ada muchas uang di sini apparently k scheduled
Ditelan, ditelan, dikunyah.
Abis itu ditaruh gitu.
Tadi itu gue terus nyuci.
Tuh kan gue cuci, terus gue bikin buburnya Shaina.
Harusnya koin gua ada di makanannya Shaina.
Aduh, tadi tuh di sini, kok dia di sini.
Jangan-jangan ketelan China lagi.
Buka mulutnya, buka.
Gimana keluarin lagi?
Abang bukain mulutnya ya.
Udah bagus nih anak mau makan ditelen.
Tadi tuh gue kira soalnya di mood.
Jadi gue suruh telan aja.
Mana ada sih bubur isi koin?
Di mana-mana itu bubur itu isinya ayam.
abang colok ya
Kebangetan lo ya.
Lo tuh ya.
Udah bagus nih kagak mati.
Lo suruh lepeh-lepehin lagi tuh koin.
Gara-gara ces kemarin lo.
Nggak usah sama abang pelit.
Udah gila lagi.
cus kemarin tuh bener
Kemarin tuh bener.
Kodi.
ini kesempatan gue
ya udah nah
Aduh.
Ariel ditinggal ceweknya.
Berarti gue bisa ngajak dia.
Lupain, Cecil, lupain, lupain.
Pokoknya lo harus bisa lupain Ariel.
Buaya gila itu.
Lu tuh ya, kalau mau
Begitu. Hei, ayo terus, terus. Ayo terus, terus. Ngapain lo mata-mata gue?
Makanya jangan macam-macam sama Ariel.
Nih, foto-foto lo gue sebarin di sekolahan.
Jadi semua orang di sekolah tahu.
Kalau lo emang mukanya jelek.
Lo bener-bener minta dihajar ya? Hapus nggak?
Enggak mau. Enggak mau. Gue benci banget.
Sekarang Shaina.
gue benci banget sama lo
Udah tidur. Gimana sih lo berisik banget.
Tadi ditinggal di situ, dia pup, lu biarin aja. Ya gue pindahin lah kamar.
sekarang pempersnya mana pempersnya mana
Ya elah, Pampers.
Kok di pampersnya? Di mana?
Pampers bekas pup tadi.
Gue gak peduli, yang sekarang gue peduli adalah Pampers, Pampers.
Ya udah dibuang lah bias. Astaga, masa lo kira gue koleksi bau banget tau gak lo?
Gila, lo kasih makan apa sih hari ini?
Banyak banget isinya.
Wah, udah gila nih anak pampers mau dikoleksi.
Wah, gila lo, Biar.